Arahkan pertanyaannya seperti itu kurang elok. Ini.
Inilah sekilas orasi yang disampaikan Fani Amanadia.
Yang menjadi ratu atau permaisuri Keraton Agung Sejagat.
Yang dideklarasikan beberapa hari lalu di Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah.
Namun naas, 2 hari setelah deklarasi, Keraton Agung Sejagat harus runtuh.
Setelah polisi membekuk sang raja dan sang ratu.
Di mana Keraton Agung Sejagat ternyata hanyalah modus penipuan belaka.
Nasib Toto Santoso dan Fani Amanadia pun akhirnya berujung di jeruji besi.
Publik pun mulai bertanya siapa dan apa peran Fani Amanadia.
Dalam penipuan Keraton Agung Sejagat.
Fani adalah wanita 41 tahun yang memiliki identitas sebagai warga Kalibata, Jakarta.
Di penelusuran media sosial, nama Fani Amanadia memiliki akun.
Di mana disebutkan berprofesi sebagai sutradara lepas.
Penulis skenario, hingga tim kreatif di sebuah rumah produksi.
Dari hasil pemeriksaan polisi, hubungan Fani dan Toto bukanlah pasangan suami istri resmi.
Keduanya sendiri mengaku hanya terikat oleh pernikahan siri.
Kepada jurnalis CNN Indonesia Damar Sinuko.
Fani menceritakan sejauh mana keterlibatannya dalam pendirian Keraton Agung Sejagat bersama Toto.
Kalau aku cuman perspektifku budaya, gelar seni, hanya itu.
Jadi nggak berandai-andai yang lain.
Baca.
Saya nggak seberat itu materinya.
Nggak seberat itu, saya cuman kirap juga awalnya cuma tadi di muter cuma di lingkungan kita.
Kok cuman ada yang nyeletuk.
Seru kali ya Bun kalau pakai kuda kita keliling.
Udah cuman gitu, sesimpel itu.
Ya.
Sudah sepekan Fani bersama Toto meringkuk di tahanan yang terpisah.
Oleh polisi, Fani dititipkan di Lembaga Pemasyarakatan Wanita Bulu Semarang dan Toto ditahan di Mapolda Jawa Tengah.
Dengan penuh penyesalan, ibu dari dua anak ini pun hanya pasrah dan terus meminta maaf kepada keluarga.
Setiap hari Fani pun selalu menangis meratapi dirinya yang harus berpisah dengan anak dan keluarganya.
Nanti kita hargain proses hukumnya yang berjalan.
Ya, pelajaran buat saya, hukum sosial sudah saya terima.
Saya pengen cuman kembali sama anak-anak saya.
Hidup normal seperti dulu, saya usaha.
Ya udah, balik seperti kehidupan saya yang dulu aja.
Menurut kuasa hukum yang mendampingi, Fani sebenarnya juga menjadi korban dari perbuatan Toto.
Karena Fani tidak ikut serta dalam praktek penipuan.
Ini diajak sama Mas Toto hanya untuk mendesain segala sesuatu.
Dari kerajaan itu tok udah.
Tidak tahu. Sejauh apa desainnya?
Yang kayak desain baju seperti itu.
Urusan pembelian baju dan lain-lain Mbak Fani tidak tahu.
Untuk konsep-konsep kita nanti menggait anggota untuk iuran.
Sejauh ini tidak tahu, Mbak Fani tidak tahu.
Artinya Mbak Fani pun ketika itu proses di tengah jalan, Mbak Fani baru tahu.
Dan mencoba menghentikan Mas Toto.
Tidak, Mbak Fani itu baru tahu ya setelah hasil penyelidikan ini.
Justru seperti itu.
Makanya kita katakan di sini Mbak Fani adalah korban.
Sayangnya yang disampaikan Fani dan kuasa hukumnya berbanding terbalik dengan hasil pemeriksaan polisi.
Tim penyidik Polda Jawa Tengah justru mendapati bila Toto dan Fani memiliki peran yang sama dalam praktek penipuan Keraton Agung Sejagat.
Fani pun disebut memiliki tugas khusus dalam pengumpulan dana untuk kegiatan.
Itu ide memang dari keduanya, Pak, dari
Awalnya dari Toto.
Ngobrol.
Ngobrol sama si Ratu ini bertambah wawasan kan, sehingga lebih, saya katakan dia lebih luas jaringannya.
Peran ratu sendiri apa? Lebih pada dominasi.
Ratu itu yang jelas, setiap pengumpulan dana yang untuk kegiatan itu dipulkan sama Ratu.
Diserahkan sama Ratu.
Nah, pembagiannya ini yang belum bunyi sama mereka.
Pola penipuan Keraton Agung Sejagat terungkap dengan adanya penggalangan iuran dari warga yang ingin masuk terdaftar sebagai anggota dan pejabat Keraton Agung Sejagat.
Iuran ini disebut berkisar antara 3 hingga 30 juta rupiah disesuaikan dengan jabatan yang diinginkan.
Damar Sinuko, Semarang.